Udah, nggak penting. Pulang yuk.
Morgan, aku pulang dulu ya.
Kok dateng gak salam?
Ibu udah masakin makanan kesukaan kamu.
Kasihan sekali kelinci lemah kecil ini.
Dia merasa sedih dan terluka.
Karena salah satu sahabatnya memilih untuk meninggalkannya.
Karena ia merasa tidak disayangi.
Ini tidak adil.
Ini tidak adil.
Aku gak mau berteman sama kamu lagi.
Aku masih pengen jadi teman kamu.
Kamu sangat berarti buat aku.
Bahkan aku belum sempat untuk bilang terima kasih atas semua kebaikan dan bantuanmu.
Maaf, maaf. Gimana sih? Hati-hati dong. Lu bisa bikin orang celaka tau. Aku nggak sengaja.
Aja lo mau pamer.
Nyindir gue kan? Karena gue nggak bisa ngelukis enaknya atau ngelakuin apa pun yang gue mau. Gue harus fokus nyelesain sekolah kedokteran. Ikut aku. Mau ke mana? Nih, coba kamu lihat. Dalam keterbatasan
Tapi coba lihat diri kamu.
Kamu gak ada keterbatasan apa-apa.
Kamu pasti bisa ngelakuin apa pun yang kamu mau.
Daripada kamu ngomel terus.
Coba mulai melukis.
Siapa bilang dokter nggak boleh ngelukis?
Siapa bilang dokter nggak boleh punya hobi melukis?
Banyak kok dokter di luar sana yang menyalurkan hobinya dengan melukis.
Kamu mau kan ngajarin melukis untuk anak-anak ini?
Halo, selamat sore adik-adik.
Selamat sore, Kak.
Siapa yang mau belajar ngelukis sama kakak?
So, how many candies do I have?
Let's count.
How many floors?
Nih. Buat aku.
Khusus buat lo.
Gue lagi iseng-iseng aja ngelukis.
Bingung mau diapain?
Ya udah, daripada kebuang kan.
Duh, kenapa harus ada dia lagi sih?
Kamu udah selesai ngajar?
Udah ya. Ngomong-ngomong bagus banget nih gambarnya.
Ini gambaran kamu.
bagus banget ya
bagus banget kak
Bagus banget ya? Bagus banget, Kak.
Bukan punya aku, tapi punya Morgan.
Gambar ini adalah sebuah keindahan kecil.
Di antara kejamnya dunia.
Seperti sebuah harapan.
Yang selalu ada di balik setiap peristiwa.
Sebenarnya sih biasa aja.
Kayak dicoret-coret gini kok.
Udah gak penting.
Morgan, aku pulang dulu.
Kok dateng gak salam?
Ibu udah masakin makanan kesukaan kamu.
Aku masih kenyang.
Alan kenapa ya?
Pasti ada sesuatu.
Mereka pintar juga berbakat.
Mereka selalu bisa bikin Keke terkagum-kagum.
Apa sih, Ke?
Yang harus aku lakuin untuk bisa menarik hati kamu?
Pasti ini gara-gara Keke.
Tadi kamu juga datang gak kasih salam.
Lagi pula pintu kamar kamu kebuka kok.
Ya ibu masuk aja.
Pasti kamu lagi mikirin Keke ya?
Kemarin kamu sempat bilang sama ibu.
Kalau suatu hari nanti.
Ada seseorang yang lebih baik untuk Keke.
Maksud kamu apa sih?
Ibu kepo banget ya.
Ibu bukannya kepo.
Ibu tuh cuma gak mau anak ibu yang ganteng ini nih.
Yang biasanya ceria, bercanda-bercanda.
Terus jadi murung gara-gara patah hati.
Bukannya selalu berusaha untuk membuat Keke bahagia ya?
Kamu juga pernah bilang sama ibu.
Kalau kamu bahagia.
kamu harus lebih berusaha
Kalau melihat Keke bahagia.
Kalau Keke bahagia dengan saingan kamu itu.
Harusnya kamu bahagia juga.
Kalau kamu ternyata sedih.
Itu tandanya kamu gak ikhlas.
Kalau kamu gak ikhlas.
Tandanya kamu harus lebih berusaha.
Buktiin ke Keke kalau misalnya Keke itu lebih bahagia bersama kamu.
Daripada sama orang itu.
Ibu, ibu nggak salah ngomong.
Ibu kok tiba-tiba ngedukung hubungan aku sama Keke?
Kamu tuh suka gak sadar sih.
Kalau selama ini tuh ibu selalu ngedukung apa pun yang kamu lakukan.
Asal kamu bahagia.
Kalau kemarin itu kan ibu cuma khawatir.
Kalau kamu tuh gak konsentrasi sama sekolah kamu.
Tapi ternyata setelah ibu lihat.
Sepertinya Keke malah membawa hal yang positif buat kamu ya.